Memasuki hari kedua Indonesia International Motor Show, IIMS menawarkan mobil-mobil keluaran terbaru.
Untuk menarik minat para pengunjung.
Dengan digelarnya acara hingga 11 hari ke depan,
Penyelenggara Indonesia International Motor Show 2016 menargetkan.
Pemasukan dari penjualan mobil hingga 2 triliun rupiah.
Dan juga varian atraksi dan pertunjukan menarik yang diberikan oleh penyelenggara.
Dan yang paling menarik adalah keluaran mobil terbaru yang dikeluarkan oleh APM APM SC se-Indonesia.